Di Yogyakarta, seorang pria terjatuh dan meninggal di Jalan Malioboro, Minggu pagi.
Jasad ditangani dengan protokol kesehatan standar COVID-19 oleh PMI Kota Yogyakarta.
Lokasi kejadian diberi garis polisi dan disemprot disinfektan oleh petugas.
Menurut petugas posko dukungan Satgas Penanganan COVID-19 DIY,
Pria berusia 48 tahun ini beralamat di Kota Magelang, Jawa Tengah.
Saat proses penanganan berlangsung, lokasi kejadian dijaga oleh aparat kepolisian serta TNI.
Serta melibatkan Inafis Polda DIY.
Pria ini berhasil dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara 1 jam setelah kejadian. Dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara dan sedang dilakukan prosedur medis seperti apa hasilnya.
Tunggu saja. Nah, apakah itu akan dilakukan swab atau tidak? Tadi sudah kita dorong untuk prosedur COVID dijalankan.
Tapi kita lihat aja nanti. Nanti diagnosa dari medis yang akan menjelaskan.